Ngapain diem aja, udah ayo jalan.
Diam, jangan banyak gerak.
Jangan ngomong kenceng-kenceng.
Apalagi lu suka ngecap, diem.
Tahan dulu di sini, jangan bergerak, jangan bergerak.
Kita telusurin terus hutan ini.
Kalau belum ada tanda-tanda.
Baru kita lapor ke petugas base camp ya.
Sel, kamu di mana, Sel?
Aduh, mereka di mana ya?
Pak, Bapak yang sabar ya, yang tabah.
Saya janji saya bakal dampingin Bapak sampai Rifki ketemu ya, Pak ya.
Kita ke arah sana aja ya. Rifki! Rifki! Rifki! Michelle! Sel!
Perintilan banget.
Lo gak apa-apa kan? Gak usah cari kesempatan gitu deh.
Mending fokus nyari Rifki sama Michelle.
Makasih ya.
Yuk Al, mendingan kita lanjut cari Michelle sama Rifki yuk.
Kok dia bisa marah banget sih sama gue kayak gitu?
Jangan-jangan Bella juga suka lagi sama Aldino.
Makanya dia kesel banget sama gue.
Gue bisa sendiri kok.
Sepertinya keseleo ya.
Apa ada yang luka?
Gue antar lo ke rumah sakit ya.
Oh enggak, enggak perlu.
Paling ini keseleo doang ya.
Gue angkat telepon dulu.
Kamu udah jalan belum?
Iya om, aku udah di jalan kok.
Tapi aku agak telat karena ada insiden sedikit di jalan.
Dan aku juga harus ke rumah sakit dulu.
Terus kondisi kamu gimana?
Kok bisa sampai rumah sakit segala?
Fer, gini aja, Fer.
Gimana kalau Om sama Rara nyusul kamu ke rumah sakit?
Jadi korbannya tadi hampir ketabrak dan jatuh.
Jadi aku harus bawa dia ke rumah sakit dulu.
Karena aku takut dia kenapa-napa.
Gimana kalau ketemunya di cancel dulu?

Pokoknya setelah aku dari rumah sakit.
Aku langsung susul ke resto ya.
Ya udah, kamu hati-hati di jalan ya.
Om nunggu di restoran ya.
Iya om, makasih.
Itu si Vero tadi kecelakaan.
Tapi dia nggak apa-apa kok.
Malah si Vero itu nggak mau di cancel ketemuannya sama kamu.
Kayaknya udah ngebet banget sama kamu.
Rupanya udah naksir nih dia.
Aigo, sebenarnya gue males banget ikut papa.
Malah mau dijodohin segala lagi.
Kenal juga enggak.
Hati gue kan cuma buat Opa Davin.
Sorry tadi gue angkat telepon dulu.
Kayaknya ada keperluan penting banget ya.
Gak usah nganterin gue ke rumah sakit kok.
Gue itu tetap harus bertanggung jawab.
Gue tetap harus antar lo ya.
Lagian juga saya yang salah tadi bawa motor nggak fokus.
Gue yang salah kok.
Dan itu karena mobil gue masuk.
Gue serius gak apa-apa kok.
Gue bisa bawa motor sendiri.

Gue minta kontak nomor telepon lo ya.
Jadi kalau ada apa-apa.
Telepon gue aja ya.
Gak perlu sungkan.
Gue cabut dulu ya.
Kita bakal.
Hari gini masih ada aja orang baik dan bertanggung jawab kayak si Vero.
Luar biasa banget.
Sama orang asing aja care-nya kayak gitu.
Beruntung banget kali ya ceweknya.
Kenapa kita terus di sini sih muter-muter hutan ini mulu?
Lagian kan udah gue bilang.
Belok kanan, lu aja yang ngotot belok kiri. Begini jadinya.
Kalau ngikutin lo ketemu jurang gimana?
Lompat berdua barengan biar romantis tuh kayak Romeo and Juliet.
Biar cepet nyampe.
Lupa. Ngecap.
Tadi kan gue ngasih arahnya ke kanan.
Berisik tau gak?
Diam, jangan banyak gerak.
Depan gue.
Jangan ngomong kenceng-kenceng.
Apalagi lu suka ngecap.
Tahan dulu di sini, jangan bergerak.
Cepetan sekarang.
Lu
Iya, lo tenang.
Gini naik, gue gak mau.
Aduh, gue mau mati.
Dulu belum.
Nanti lu digigit.
Diam.
Jalanin cepetan dikit ya, Pak ya.
ini udah cepet bu
Ini udah cepat, Bu.
Supaya LBPK.
Patungnya. Gue mesti kayak gimana?
Gue mesti gimana dong, Ki?
Sakit.
Lu kasih tau gue harus kayak gimana, Rifki?
Gue juga gak tahu.
gua juga gak tau
Lu serius harus diikat? Serius. Beneran? Beneran, cepetan. Percayain dong sama gue. Lu gak ngarang kan? Enggak, gue gak ngarang. Ini biar racunnya gak nyebar tau gak?
Bener ya? Gue percaya sama lo nih.
Bentar dong, Ki. Yang kencang, yang kencang, yang kencang.
Nanti racunnya nanti kenapa-kenapa, nggak mau. Udah, gue gak bakal kenapa-napa.
Nanti lu kenapa-napa, gue gak mau. Harus dicoba dulu dong, Rifki, biar tahu. Gak mau.
Kayak gimana? Udah biarin aja.
Percaya sama gue.
Gak tahu, gue gak tahu.